Gejala umum COVID-19 yang kerap dialami pasien adalah demam, batuk kering, hingga kelelahan.
Gejala tidak umum yang kerap terjadi di antaranya nyeri otot, sakit tenggorokan, diare, peradangan mata, sakit kepala,
Kehilangan fungsi indera penciuman dan perasa, hingga ruam pada kulit.
Sejumlah gejala baru COVID-19 bermunculan, salah satunya adalah parosmia.
Di mana pasien yang mengidap parosmia adalah memiliki gangguan penciuman atau penghidu.
Di mana ia bisa mendeteksi bau, namun bukanlah persepsi bau yang sesuai.
Berbeda dengan anosmia, di mana penderitanya kehilangan kemampuan penciuman.
Gejala parosmia masih bisa mencium bau atau aroma, namun salah mempersepsikan bau tersebut.
Contohnya saat mencium aroma wangi, penderita parosmia menafsirkannya menjadi bau yang tidak sedap.
Dokter spesialis telinga, hidung, tenggorokan, dan kepala leher Rumah Sakit Akademik Universitas Gadjah Mada.
Anton Soni Wibowo menyebut, parosmia adalah bagian disosmia.
Gangguan indera penciuman yang dapat terjadi karena infeksi saluran pernapasan atas, cedera kepala, atau tumor otak.
Kini distorsi penciuman tersebut juga dialami beberapa pasien COVID-19.
Akibat virus yang mempengaruhi jalur proses penciuman manusia.
Ya, jadi parosmia ini sebenarnya adalah gangguan yang bisa terjadi pada semua pathway.
Pathway artinya jalan yang akan dilalui oleh zat itu bisa dipersepsikan oleh seseorang.
Jadi kan seseorang bisa membau itu kan dimulai dari mulai pasien itu menghirup zat ya.
Zat yang sifatnya volatil atau zat yang sifatnya bisa masuk ke dalam saluran pernafasan.
Saya bahasakan dengan bahasa awam aja ya, biar lebih mudah dipahami.
Terus zat tersebut akan larut.
Di dalam sistem cairan di dalam hidung atau lendir di dalam hidung.
Dan akhirnya akan diubah menjadi persepsi persarafan atau persepsi listrik di nervus pertama.
Setelah itu akan dibawa ke otak untuk dipersepsikan bahwa oh ini kita membau sesuatu.
Parosmia yang diakibatkan
Virus COVID-19 dapat pulih sempurna.
Parosmia juga dapat muncul setelah seseorang sembuh dari infeksi, tergantung dari kondisi penderitanya.
Sehingga kita harus cari tahu dulu penyebabnya utamanya apa di sini.
Kalau dia terinfeksi COVID sendiri pun juga spektrumnya juga sangat luas kan.
Juga mulai dari asimptomatik, jadi tidak bergejala sampai dengan gejala yang berat.
Ini pun juga karakteristik dari parosmianya juga sangat beraneka ragam ya.
Kalau beberapa penelitian di luar negeri sudah ada beberapa case report.
Maupun laporan kasus yang cukup banyak.
Tapi di Indonesia ada beberapa laporan saja dan mungkin ini masih terus berkembang.
Karena mungkin ini kan juga kasus juga baru dikumpulkan ya, beberapa laporan kasus dan penelitian.
Penelitian University of East Anglia Inggris terhadap 143 responden dengan gangguan penghidupan.
Pasca terinfeksi virus menulis.
Latihan membaui 4 aroma berbeda setiap hari dapat membantu proses pemulihan.
Dan meregenerasi jalur indera penciuman.